Tenang aja, aku ke sini bukan ngomongin pernikahan kok.
terus kenapa nih
Sini.
Terus kenapa nih?
Foto ini.
Dengar ya, Do. Aku mau tanya sesuatu sama kamu dan kamu harus jawab jujur.
Kapan foto itu diambil?
Apa? Udah lama?
Jadi kamu udah lama diem-diem selingkuh sama Kamila di belakang aku gitu, Dok?
Keterlaluan banget ya.
Apaan sih, Ndi?
Kok apaan sih?
Kamu mesra-mesraan sama Kamila. Dan Fadil mesra-mesraan sama Alena.
Dan kamu bilang foto ini diambil udah lama.
Jadi kalian udah lama tukeran pasangan kayak gini.
Kamu tuh tega banget ngebohongin aku tuh nggak jahat.
Lu tuh jangan kegeeran kenapa sih?
Itu foto tuh udah lama.
Pas gue masih pacaran sama Kamila.
Dan gue juga belum kenal sama lu.
Dan yang dipeluk sama Fadil itu bukan Alena.
Tapi mantan pacarnya Fadil.
Dan ternyata Livi itu udah meninggal.
Kenapa Alena mirip sekali dengan Livi ya?
Indi juga bingung, Tante.
Jadi kalian udah tiba di Bali?
Terima kasih ya.
Berkat kamu, aku jadi bisa bawa Kamila ke sini.
Aku juga senang mendengarnya.
Kemarin aku sudah bicara keras pada Alena.
Aku mau minta maaf dengan memberikan dia masakanku.
Aku ngedaftarin kalian dalam tur Regina Putri ini.
Bukan dengan nama kalian asli.
Aku sengaja ngelakuin ini.
Supaya papi aku nggak tahu kalau kalian ikut.
Ya kalian tahulah papi aku gimana.
Kalau sampai dia tahu kalian ikut,
Bisa repot semua urusannya.
Kamila dan Fadil ikut tur itu.
Yang penting sekarang aku sama Kamila udah di Bali.
Dan Kamila senang.
Ya udah, kalian selalu bersenang-senang ya.
Sampaikan salam aku sama Kamila.
Jadi, teman yang didaftarkan oleh Alena.
Untuk ikut di tur ini.
Adalah Kamila dan Fadil.
Dan Haris tidak tahu itu.
Aku harus melakukan sesuatu.
Saya Tini, ibunya Haris.
Tolong siapkan satu tiket ke Bali untuk saya sekarang juga.
Sekarang juga aku akan menyusul Haris ke Bali.
Dan gak akan aku biarkan Haris.
Bertemu dengan Kamila.
Apalagi Haris tahu kalau Kamila itu anak kandungnya.
Coba Kak Kamila lihat.
Untuk besok rencananya kita mulai dari jam 6.
Tapi karena besok mulainya pagi.
Jadi semua istirahat.
Sebelumnya kita akan kumpul di lobi semua.
Di sekitar sini atau sekitar sana.

dan sampai jumpa lagi
Sini.
Jangan bilang kalian berdua ikut dalam rombongan tur saya.
Kami memang ikut rombongan tur Bapak.
Nama kalian tidak ada dalam daftar saya.
Siapa yang mengikutsertakan kalian?
Siapa?
Jadi Alena yang mendaftarkan kalian.
Dan kalian berdua yang mengaku-ngaku teman kerja Alena.
Dan memakai nama orang lain. Iya kan?
Kalau seandainya dari awal saya tahu Alena mendaftarkan kalian, saya tidak akan memberikan

Liatin ke kamu. Dan mereka orang di sini.
Kalau kamu marah-marah, Riz.
Dan mereka nggak tahu permasalahan di antara kalian.
Bisa-bisa reputasi agensi travel kamu bisa hancur karena kelakuan kamu sendiri.
Jadi sudah laris.
Dua anak muda ini adalah klien kamu.
Masa kamu marah-marahin klien kamu sendiri?
Kalau kalian ada masalah, sebaiknya kalian selesaikan.
Tapi bukan di forum ini.
Dan sebaiknya kita pergi yuk, Riz. Mila. Kak Fadil kenapa nggak bilang sih sama Kamila kalau tur ini ternyata dari travelnya Pak Haris?
Akan mau pergi, Kak. Kak Fadil tahu kan Pak Harisnya benci banget sama Kamila. Emangnya Kak Fadil mau kalau kita dipermalukan di depan banyak orang?
Aku tahu aku salah.
Tapi aku udah berusaha menyembunyikan hal ini dari Pak Haris.
Alena juga udah membantu aku, Mila.
Tapi aku nggak tahu.
Aku nggak tahu kalau Pak Haris juga ikut dalam tur ini.
Ini semua di luar perkiraan aku, Kamila.
Ya udah lebih baik sekarang kita pulang aja ya, Kak.
Perasaan Kamila benar-benar udah nggak enak.
Mila, enggak, Mila.
Kita udah ikut tur ini.
Dan kita harus ikutin prosedur dari rombongan tur ini.
Kamila nggak peduli, Kak.
Kamila nggak mau ikut rombongan ini lagi.
Kak Fadil, Pak Haris tuh nggak suka dengan keberadaan kita, termasuk Kamila, Kak.
Kamila nggak mau kalau ada masalah lagi.
Lebih baik sekarang kita pulang.
Kamu dengar aku.
Aku tahu, Pak Haris sangat membenci kita.
Tapi dia nggak berhak mengusir kita, Kak.
Kita customernya.
Dan udah kewajiban dia untuk memperlakukan kita sebaik mungkin sebagai customernya.
Mila, jangan jadikan masalah ini sebagai perusak rencana liburan kita, Mila.
Kamu gak usah takut sama Pak Haris.
Dia nggak akan berani berbuat apa-apa sama kamu.
Lagi pula ada aku di sini, Mila.
Aku akan selalu menjaga dan membela kamu, Kamila.
Ya udah, lebih baik sekarang kamu masuk kamar dan istirahat.
Nanti malam ada jamuan makan malam untuk kita.
Udah, kamu gak usah cemas.
Udah, Gi. Semuanya akan baik-baik aja.
Kok sepi banget sih?
Kok rumah sepi banget sih, Bi? Eyang ke mana?
Loh, Eyang kan ke Bali, Non.
Ke Bali? Kapan?
Tadi siang, Non. Emangnya Non Alena nggak tahu?
Eyang ngapain ke Bali?
Mau ikut acara turnya Bapak, Non.
Ngapain Eyang ke Bali segala?
Jangan-jangan Eyang nyusul Papi.
Aduh, gimana nanti kalau Eyang sampai ketemu sama Kamila dan Fadil?
Aduh, benar-benar gawat.
ya non permisi ya non
Ya, Non ya.
Kok mati?

Fadil.
Aduh, gimana nih?
Sampai detik ini.
Papa masih belum bisa menemukan kamu, nak.
Di mana sebenarnya kamu berada?
Kenapa Papa belum bisa menemukan kamu?
Jangan suka mengambil barang orang lain.
Kamila kok belum datang juga ya?
Selamat malam, Bapak.